Kelompok relawan Ganjar Pranowo Mania berniat membentuk Dewan Kopral sebagai respons terhadap langkah loyalis Puan Maharani membentuk Dewan Kolonel dalam menyambut Pilpres 2024.
Organisasi ini bertujuan untuk memenangkan Ganjar Pranowo pada Pilpres 2024.
Kepada cnnindonesia.com, Ketua Umum GP Mania Immanuel Ebenezer berkata pihaknya sedang mempersiapkan deklarasi Dewan Kopral di berbagai daerah.
Sementara itu, politisi PDIP Junimart Girsang menanggapi rencana para pendukung Ganjar ini dengan guyonan.
Junimart juga mempersilahkan jika ada dewan tandingan yang hendak mengusung nama kader PDIP lainnya.
Kopral. Ya mungkin besok ada Dewan Ibtu, Ibda, kita nggak tahu. Iya kan? Ada Dewan Letkol, kita nggak tahu. Silakan saja. Kan nggak ada masalah. Iya kan? Gitu. Jadi kalau disebutkan bahwa tidak ada persetujuan partai, loh ini kan memang nggak ada hubungan dengan partai.
Ini kan suara-suara kami di DPR ini ketika mau kumpul.
Junimart juga menegaskan Dewan Kolonel untuk memenangkan Puan di Pilpres 2024 ini benar ada.
Junimart menegaskan Dewan Kolonel tak berhubungan dengan program partai.
Baginya, Dewan Kolonel adalah komunitas yang punya angan-angan menjadikan Puan Maharani sebagai bakal capres usungan Partai Banteng.
Sembari menunggu keputusan.
Ketua Umum Partai Megawati Soekarno Putri.
Ia membantah Dewan Kolonel mendahului hak ketua umum.
Karena jika nanti yang diputuskan ketua umum tak sesuai harapan alias bukan Puan,
Maka para kader akan tunduk pada keputusan Megawati.
Tim Liputan CNN Indonesia.